Nah, ini ngomong-ngomong soal keamanan berlalu lintas, salah satu keamanan yang perlu kita siapkan itu adalah surat izin mengemudi.
STNK juga itu perlu karena belakangan ini sering ada razia, Prabu.
Iya kan, dan berbagai cara dilakukan oleh masyarakat nih untuk menghindari razia.
Misalnya mereka muter balik, bahkan ada yang ninggalin motornya di jalan terus dianya pergi gitu, pengendaranya pergi. Heeh. Ayo,
Pemirsa pernah nggak kayak gitu? Kalau pernah ngaku ayo.
Tapi juga bahkan ada yang saking nggak terimanya marah-marah sama petugas yang melakukan penilangan gitu ya.
Nah, ini kejadiannya kita rangkum seperti apa, coba kita lihat di informasi berikut ini nih.
Pengendara sepeda motor yang melaju kencang saat akan menerobos pemeriksaan polisi ini.
Nyaris menabrak pengendara lain yang dihentikan polisi di Cikupa, Tangerang, Banten, Jumat siang.
Lantaran polisi sedang sibuk memeriksa pemotor lain.
Pemotor yang akan menerobos ini pun akhirnya berhasil lolos dari pemeriksaan surat kendaraan.
Selain nekat menerobos pemeriksaan, ada juga pengendara yang mendadak berhenti untuk putar arah hingga nyaris ditabrak pemotor lain yang melaju di belakangnya.
Meski berbahaya, namun pengendara sepeda motor ini tetap nekat memutar arah melawan arus lalu lintas.
Pelaksanaan operasi Patuh Kalimaya 2019 ini sampai saat ini hari ke-9 itu.

2.800-an untuk pelanggar yang telah ditindak.
Upaya pengendara yang ingin menghindari razia juga terjadi di Kelurahan Taman Baru, Banyuwangi, Jumat siang.
Belasan pengguna jalan yang tidak membawa kelengkapan kendaraan bermotor.
Nekat meninggalkan motornya di tepi jalan dan kabur ke area persawahan untuk menghindari razia petugas.
Petugas yang melihat aksi lucu para pengendara ini langsung memanggil dan diberi surat tilang.
Kan tadi saya merapi, habis merapi gitu kan. Heeh. Terus jadi ke situ tuh saya nggak bawa helm, ini saya.

Tahu nggak kalau ini sudah sedang berlangsung razia Patuh Semeru?
Selain kabur-kaburan, ada juga pengendara yang harus cekcok dengan petugas lantaran tak mau ditilang.
Seperti seorang pengendara mobil di area Jalan Yosudarso, Jakarta Utara yang satu ini.
Meski sudah jelas tidak menggunakan sabuk pengaman.
Pengendara ini tetap bersikeras jika dirinya tidak bersalah.
Dan meminta untuk tidak ditilang.
Lantaran beralasan mengantar istri yang sedang sakit.
Polisi pun akhirnya membiarkan pengendara itu lewat.
Namun dengan teguran agar tidak mengulangi perbuatannya itu.
Selama operasi Patuh Semeru 2019 yang serentak di berbagai daerah,
Setidaknya ribuan surat tilang sudah dikeluarkan.
Warga yang surat berkendaranya ditilang harus rela antri berjam-jam untuk jalani sidang tilang.
Salah satunya di Kejaksaan Negeri Sidoarjo, Jawa Timur.
Menurut data Polresta Sidoarjo, Jawa Timur,
Selama operasi Patuh Semeru 2019.
Setidaknya sudah ada lebih dari 12.000 warga yang ditilang oleh petugas kepolisian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.